Siapa sih yang udah bikin lo jadi kayak gini?
Kita bawa ke rumah sakit aja apa ya?
Enggak, bentar. Mendingan kita kasih Pak Togar dulu deh, iya gak sih?
Oh iya, Kembar, tolong kasih tahu Pak Togar.
Sekarang gini aja.
Siapa tadi kemari?
Kan di sini Bu Dia, itu kok bisa menghilang sih?
Pak, Saya izin telepon Nadif ya, Pak. Ada apa?
Udah, kau telepon dulu.
Dari tadi dong.
Macam mana sih?
Tadi kan dia di sini kan?
Pak, teleponnya nggak diangkat lagi, Pak.
Emang ketua kelompok lo aja niatnya pengen kabur.
Ampun Rin, gak gitu tau.
Nadif cowok songong kayak gitu gak mungkin kabur gitu aja.
Lagian ya, dia nggak.
Pernah jadi pengecut kayak yang gue bayangin.
Oh, ngertiin Nadif banget.
Diam, diam, diam.
Bukan gitu maksud gue.
Jacqueline kenapa jadi salah paham sih?
Ya, gue cuman mau apa-apa.
Ya gue gak mau aja satu kelompok gue diolok-olok kayak gitu.
Minjem, minjem.
Pak, diem ah.
Iya, ada apa, ada apa?
Pak, gimana kalau kita cari Nadif sama-sama aja, Pak?
Takut banget dia kenapa-napa, Pak.
Saya setuju, Pak.
Oke, sekarang kita cari si Nadib ya.
Jadi semua mencar, tapi berkelompok.
Ada yang ke kiri ujung sana.
Ada sebagian ke sana. Ada apa lagi?
Harus banget dicari, Pak.
Tadi ada.
Kalian gimana sih? Setia kawan kalian tuh udah nggak ada.
Ini area luas banget.
Takutnya ada banyak binatang.
Udah rapi semua.
Pokoknya kita cari semua.
Ya, mencar ya.
Bagaimana cara beta jelasin sama Pak Togar dan yang lain?
Kalau beta ini punya fobia ketinggian e.
Beta punya feeling ini tidak enak sakali e.
Pasti beta ditertawakan.
Apaan sih? Lepasin nggak? Lepasin. Lu kenapa? Apaan sih? Ih, lu kenapa sih aneh banget?
Eh, lo, oh. Lo Ale ini tidak bisa diam kah? Hah? Bau pesing. Ih, ih, ih, jorok li. Ih.
Siapa yang ngikutin ibu?
Saya juga kan cari anak saya, Bu.
Cari arah lain.
Gue gak nyangka.
Cowok songong, tengil kayak lo bisa juga ketakutan sampai kencing di celana.
Ale diam toh.
Eh, beta bilang sama ale, beta ini tidak takut apa pun kecuali satu, ketinggian.
Jadi beta tidak akan ikut.

Malu sama anak-anak. Tadi aja pas gue cabut ke sini, anak-anak IPA tuh udah pada ngeledekin lu semuanya.
Bilang, Nadif cemen, Nadif penakut.
Ale diam e.
Itu dia yang bikin beta dilema.
Bagaimanapun toh, beta ini harus menjaga nama baik negara IPS.
Supaya tidak diinjak injak lagi sama warga IPA toh.
Tapi beta ini juga takut sama ketinggian.
Jadi beta tidak tahu harus bagaimana ya. Ya.
Dan satu lagi ya, kalau ale cerita apa yang ale lihat sekarang sama.
Beta ini. Ini itu aib.
Dan aib itu tidak boleh diceritakan.
Tapi bentar, gue mau ketawa.
Mama ini.
Burung pertukaran ini suka ketawa ka e? Iya.
Iya, udah, iya, gue gak bakalan bilang-bilang.
Udah gini aja, lo ngomong sama Pak Togar.
Pasti dia bakal ngerti.
Sekarang kita balik.
Jangan begitu kawan.
Jangan apa? Jangan toh, kawan.
Eh, ale dengar ya.
Beta ini toh takut kalau nanti diledekin sama anak anak IPA.
Ale tadi dengar sendiri.
Beta itu pas kabur, anak-anak itu langsung dong olok-olok.
Beta. Ale kan dengan.
Itu langsung.

Terus lo mau apa?
Lu mau ngumpet terus di sini? Iya.
Laki-laki kok gak gentle.
Mama e, ale punya mulut itu paling kurang ajar ya.
Beta ini sudah bicara dari tadi tuh.
Ale tidak mengerti.
Ah, terus beta harus bagaimana sekarang?
Ya ampun, Mama.
Ale mau bikin beta tambah kincing lagi.
Eh, cara yang lain lagi.
Kawan. Yang lebih.
Bagus begitu. Eh. Apa?
Lo nggak.
ali mau bikin bete tambah kencing lagi

yang lebih bagus begitu

Aduh, sebenarnya kabur.
Dia bikin repot.
Lo tuh dapet kelompok apes banget sumpah.
Lihat tuh anggota kelompok lo aja cemen banget kayak gitu.
Apaan sih? Udah deh.
Biasanya juga Nadif gak kayak gitu kok.
Cie, Bella gak terima Nadif dikatain cemen.
Udah fix lo berarti suka sama Nadif.
Apaan sih? Udah.
Udah, kalian ini datang bukannya mau bantuin gue nyari Nadif.
udah mendingan pergi aja deh
Eh, gue udah baik hati lo mau nemenin lo nyari Nadif.
Malah diusir, ya udah lo aja sana cari sendiri, berani nggak?
Nadif lagi mana Nadif?
Mana sih?
Aduh, gue khawatir banget deh sama dia.
Eh, enggak dong.
Kan kita semua tahu kalau Nadif itu orangnya strong.
Jadi gue yakin dan lo semua juga harus yakin kalau Nadif gak akan kenapa-kenapa.
Aneh banget tiba-tiba dia kabur.
Pasti ada sesuatu gak sih?
Terus sekarang dia di mana?
Udah, sekarang semuanya ikut gue.
Ya pelan pelan dong.
Lo kenapa sih, Div?
Div, sadar dong.
Beli sada di, Bah.
Siapa sih yang udah bikin lo jadi kayak gini?
Kita bawa ke rumah sakit aja apa ya?
Mendingan kita kasih tau Pak Togar dulu deh.
Iya gak sih?
Tolong kasih tahu Pak Togar.